Menteri Agama Fahrul Razi membuka opsi relaksasi pembatasan sosial berskala besar PSBB untuk rumah ibadah.
Meski masih dalam pembahasan, menurut Fahrul, opsi relaksasi ini butuh pengawasan.
Kami setuju sekali dengan apa kesimpulan yang diangkat.
Dan percayalah sebetulnya kita semua punya pandangan yang sama tentang masalah ini.
Tetapi memang saya senang bahwa anggota teman-teman DPR Komisi 8 sangat peduli.
Sehingga kami lebih punya kekuatan untuk mengangkat ini ke tingkat yang lebih tinggi.
Contohnya tadi kalau masalah misalnya relaksasi di bidang rumah ibadah.
Udah lama kita bahas itu.
Dan banyak sekali masukan yang terkait dengan itu.
Tapi dengan teman-teman Komisi 8 juga mendorongnya, kami tambah semangat untuk mengangkat lebih lanjut.
Dengan tentu saja risikonya kita sama-sama mencoba mengawasinya dengan lebih baik.
dan memberikan pengertian lebih baik kepada semua yang terkait di tingkat bawah.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur meminta kegiatan ibadah berjemaah di masjid dan musola.
Tetap diizinkan selama masa pemberlakuan PSBB.
Masjid dan musola juga diminta membatasi jumlah anggota jemaah dan menaati protokol kesehatan.
MUI Jawa Timur mengaku sudah mengirimkan surat kepada seluruh kepala daerah di Jawa Timur.
Untuk mengaktifkan lagi masjid dan musola.
Surat tersebut juga meminta tidak ada lagi razia maupun pemeriksaan terhadap warga.
Yang sedang melakukan ibadah di masjid dan musola.
Tapi masjid seharusnya tetap ada ibadah gitu ya.
Meskipun dengan pembatas dengan beberapa syarat tertentu mungkin.
Iya, jadi kalau pembatasan ya tetap ada, tapi mungkin dibatasi.
Misalnya jumlah jamaah, ya, lalu protokol kesehatan.
Jangan ada masih digembok, itu ada orang.
Padahal orang kerja masih ada di mana-mana, membutuhkan masjid kan itu.
Ini prakteknya yang nggak pas itu, Mas.